Kekuatan apa lagi ini?
Seperti
Aku tidak boleh membuang waktuku lagi.
Aku harus mengadakan ritual.
Untuk mengambil tenaga murni bocah ini.
Aku sudah muak.
Raden belum pulang ke istana.
Nanti Ibunda Raden.
Bakal mencari Raden.
Kalau nanti aku pulang ke istana.
Pasti aku dipaksa untuk melakukan.
Ini itu oleh Kanjeng Ibu.
Aku ingin di sini saja.
Kalau aku di sini.
Aku bebas melakukan apa pun yang aku mau.
Kalau Raden tetap di sini.
Pasti Bunda Raden.
Bakal mencari Raden.
Akan mencari Raden.
Nanti kami yang disalahkan.
Carikan aku makanan.
Makan apaan, Raden?
Ya tentu saja makanan manusia lah.
Kamu ini bagaimana sih?
Tidak usah.
Mau ke mana buru-buru?
Apakah aku punya urusan denganmu?
Kau Nyinawang, bukan?
Buronan Kerajaan Galuh.
Apa kau pikir kau mampu menangkapku?
Beraninya kau meremehkan Prajurit Galuh.
Punya ilmu sejungkuku.

Tadi aku ambil dari rumah.
Silahkan dicoba, Den.
Aku tidak bisa makan makanan seperti ini.
Tidak ada lagi.
Lebih baik aku pulang saja.
Pamanah Rasa.
Pamanah Rasa.
Tolong aku, Kanjeng Ibu.
Tolonglah aku, Kanjeng Ibu.
Anakku.
Ada apa denganmu, Nak?
Apa mimpi buruk ini?
Pertanda terjadi sesuatu yang buruk denganmu.

Kenapa Gusti Prabu belum juga kembali ke istana?
Semoga Yang Maha Kuasa.
Coba kau mencari tahu keberadaan Gusti Prabu.
Jangan sampai ada satu orang pun tahu.
Kalau Gusti Prabu sedang menyamar.
Aku mohon diri.
Bagus, aku bisa memanfaatkan anak itu.
Wanita iblis itu sengaja mau menjadikan anak itu sebagai sasaran.
Aku harus mencegahnya.
Dari mana saja kamu, Neng?
Sudah tahu kakangmu Surakerta dalam penyembuhan.
Nawang sudah tidak tahan.
Nawang ingin mereka membayarnya.
Karena raja mereka telah melukai Kakang Surakerta.
Nawang sudah membunuh beberapa prajurit, Abang.
Dan Nawang sempat bentrokan kepada Gelap Nyawang.
Tetapi dia kabur, Abang.
Itu namanya ceroboh, Nawang.
Abah tidak setuju.
Terlalu berbahaya Nawang pergi sendiri ke sana.
Nawang bisa menjaga diri Nawang sendiri, Abah.
Ningrat Kencana.
Sedang melacak keberadaan Surakerta.
Kalau Nawang pergi sendiri ke sana.
Itu sama saja Nawang memberitahu tempat persembunyian ini.
Nawang tidak berpikir sejauh itu.
Kalau sampai Nawang tertangkap lagi.
Mau Nawang dihukum mati untuk kedua kalinya?

Keberuntungan tidak akan datang lagi, Nawang.
Tapi apakah kita hanya diam saja?
Atas perlakuan mereka terhadap Kakang Surakerta, Abah.
Belum saatnya kita membalas dendam.
Tunggu sampai Surakerta sembuh.
Bukankah kau sudah dibunuh?
Ki Banyak Sumba.
Ada apa sebenarnya ini?